Ingat sama pesan papa ya, sayang ya.
Udah, pokoknya Rena maju aja.
Sok kenal aja, sok kenalan aja. Nama aku Rena.
Terus kamu mau temenan, eh pokoknya apa aja deh.
Jangan lupa satu.
Aku akan coba lihat.
Seolah itu Keisha.
Makasih banyak ya, Sa.
Dari hati kamu terdalam.
Kamu masih punya hati yang sangat lembut.
Rena, eh, eh, eh.
Rena.
saya sudah lakukan
saya sudah lakukan
Sayang, tunggu, tunggu.
Sini, sini dulu, sini dulu. Kenapa?
sini sini dulu
Gak suka diledekin kayak gitu.
Kalau nggak suka jangan kabur kayak gini.
Sayang.
Kalau misalkan Rena nggak suka.
Rena nggak boleh mengambil sikap seperti ini, sayang.
Itu tidak baik.
Atau Rena mengambil sikap.
Menyakiti perasaan orang lain itu juga nggak boleh.
Rena harus belajar.
Kalau misalnya Rena nggak suka.
Nanti Rena coba untuk kasih tahu kepada mereka.
Kalau misalnya Rena gak suka.
Dan apa yang mereka lakuin itu sebenarnya salah.
Dan tidak boleh seperti itu.
Bener kata mama tadi ya.
Kamu dengar sama Oma.
Kita nggak bisa membuat semua orang senang sama kita.
Dan kalau ada orang yang tidak suka sama kita.
Kita harus bisa membuat orang yang tidak suka ini.
Menjadi suka sama kita.
Dengan kita melakukan hal-hal yang baik ke orang tersebut.
Itu namanya karma baik.
Nanti deh, Rena kalau udah gede pasti akan tahu kata-kata itu.
Betul nggak, Mama?
Ngambek-ngambek lagi, nggak usah kesel diledekin gitu.
Dengar apa kata mama tadi ya.
Rena kalau kabur kayak gitu nggak baik.
Mama gak suka liatnya.
Kan anak pintar kan?
Tapi Rena gak suka sama digituin.
Ngerti mama, ngerti sayang.
Makanya nanti coba.

Kasih tahu itu nggak boleh, salah loh.
Kalau kamu kayak gini sama aku, kan aku perempuan.
Gak usah dimasukin ke hati.
Mereka cuma bercanda.
Sekarang kan hari pertama sekolah.
Rena harus kasih lihat ke mereka-mereka semua yang udah gak suka sama Rena.
Yang jelekin Rena atau apa.
Rena buktiin kalau Rena tuh memang anak yang pintar.
Hebat.
Ya udah sekarang kita cari kelasnya Rena di mana ya biar Rena tahu.
Kita cari dulu ya kelasnya.
Gimana, Kat, tidur kamu semalam?
Sweet banget sih kamu, Mas.
Suster cerita sama aku.
Kalau kamu ngaku ke semua suster, kamu itu calon suamiku, Mas.
Karena aku seneng kamu ada di sini, Mas.
Bahkan kamu selalu nemenin aku di sini.
Kamu gak pernah jauh dari aku.
Kamu juga yang jaga malam karena Kak Angga sakit.
Apa masih pantas?
Aku yang seperti ini kamu akui sebagai calon istri.
Rasanya enggak, Mas.
Untuk ada di samping kamu.
Kat, kenapa kok?
Sekarang sedih sih?
Jangan sedih, sayang.
Jangan sedih, Kat.
Aku ada cerita buat kamu.
Aku sempat baca sebuah kisah.
Ada seorang lelaki.
Mau menikahi perempuan lewat ayahnya.
Jadi ketika lelaki itu.
Bertemu sama ayah perempuan itu.
Lelaki itu kaget.
Itu tidak merubah dia untuk.
Melamar perempuan itu.
Akhirnya lelaki itu tetap melamar perempuan itu.
Dan kamu tahu nggak?
Perempuan itu sangat sempurna, Kat.
Yang dimaksud ayahnya itu adalah.
Tuli kalau perempuan itu nggak pernah mendengar.
Sesuatu yang buruk.
Karena perempuan itu nggak pernah lihat.
Sesuatu yang buruk juga.
Karena perempuan itu.
Tidak pernah pergi atau berjalan.
Ke tempat yang
Buruk.
Tapi aku bener-bener lumpuh, Mas.
Saya cerita itu ke kamu.
Karena menurut saya, Kat.
Kamu itu sangat sempurna.
Apa pun kondisi kamu, Kat.
Yang saya lihat adalah hati kamu.
Aku beruntung kamu gak pernah.
Pergi dari aku ternyata, Mas.
Ingat ya, ingat sama pesan papa.
Apa ya, sayang ya? Iya, Mah. Udah, pokoknya Rena.
Terus kamu mau temenan, eh pokoknya apa aja deh.
Go ahead. Go ahead. Jangan lupa.
Roknya jangan digituin. Iya.
Ya Allah, nggak kerasa.
Waktu begitu cepat.
Sekarang Rena masuk SD.
Kamu semakin besar, sayang.
Jadi gak sabar.
Pengen ngeliat kamu langsung.
Nomornya nggak dikenal.
Takutnya malah soal kerjaan lagi.
Ya kenapa nggak diangkat aja?
Justru itu nanti kalau diangkat.
Terus tiba-tiba beneran soal kerjaan yang ada.
harus penuhi keadaan
Harus.